Kapan, Dil?
Lu kan muter kampung, Tin.
Masa nyari Mak Muhid aja gak bisa sih lo?
Muhyiddin juga perginya tuh jalan kaki.
Paling nggak kemarin tuh lo ke sini.
Kabarin gue ketemu apa kagak?
Jangan pengen hilang begitu aja lo.
Takut emponya marah.
Kalau dimarahin ya dimarahin aja.
Malah nyengir lagi lo.
Di kampung kita ada tukang jamu baru loh.
Kayak gituan lo kasih tau sama gue.
Gue gak demen tuh ramuan-ramuan kayak gitu.
Udah cepet deh.
Lo sekarang cari Muhyiddin ya.
Gue tuh takut kalau dia ntar ketipu lagi.
Buruan lu cari deh.
Kalau lo masih tetap mau disayang sama gue.
Lo balik lagi ke sini lapor sama gue, denger.
Tina jalan sekarang ya.
Udah nemenin aku makan siang.
Aku yang harusnya ngomong makasih sama kamu.
Kan kamu udah ngajakin aku makan siang.
Gue udah janjian sama Indra, gak apa-apa kan?
Yaudah kalau gitu aku ke parkiran duluan.
Mina duduk dulu ya, Ce.
Saya sudah dari tadi istirahat.
Ndak apa-apa, Bu.
Istirahat aja duduk di sini ya.
Saya mau ke kamar mandi boleh ya, Bu?
Sekalian saya mau masak air.
Sebentar ya, Bu.
Sama aja, Bu.
Abang teh dicariin Ponuni.
Emang gue kenapa dicariin?
Tina teh gak tahu, Bang.
Tina teh cuma disuruh nyariin abang.
Mau lapor sama Ponunik.
Kalau abang teh udah ketemu.
Begitu gue nyampe rumah.
Bini gue juga udah tahu, gue udah ketemu.
Nggak usah, nggak usah.
Baru tadi, Wak.
Waduh, mantap, mantap.
Depan dulu aku, Wak, ya.
Itu si Bedil udah pulang ya?
Awas lo begadang-begadang lagi sama dia sampai pagi.
Lu tuh kakak.
Kalau ngatur ada batasnya kali.
lu gak bisa dikasih tau ya
Maaf ya ngebangunin.
Bu, ini saya bawakan air hangat, Bu.
Untuk rendeman kaki.
Ngapain juga ibu sediain air kayak begini?
Ini untuk melancarkan peredaran darah.
Supaya kakinya Bu Aminah tuh ndak kram.
Enggak, bu.
Saya jadi malu, Bu.
Kalau diurusi kayak begini.
Ini kan demi kebaikan anak kita.
Ibu, saya sendiri.
Saya sendiri yang masukin.
Itu mama lagi diapain?
Saya bantu ya.
Kepo lu sama urusan orang tua.
Sini, Bu, tangannya biar saya pijitin juga ya.
Enggak.
Gak usah dikomentarin.
Abang dari mana aja sih?
Namanya juga di warung.
Ada aja yang diomongin.
Nggak ribut lagi.
Harus dicari jalan damai, Pak.
Nggak usah damai dah.
Lah memang ketinggian.
Agak gontok-gontokan 2 hari aja.
Sampean itu kalau ngasih ide.
Yang masuk akal.
Masjid itu bebas.
Orang mau sholat di mana aja.
Coba lu jagain Bang Rijal.
Siap.
Kok lu jadi pada tegang kayak begini?
Ini demi kebaikan semua orang.
Khususnya lo sebagai ketua RW.
Jadi lo nggak perlu khawatir lagi.
Beneran, Bang? Ya bener lah, masa gua ngebohong di masjid? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Baru pulang narik? Iya, Bang. Dapat target? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita masuk ya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kejadian yang tadi, lu jangan cerita sama siapa-siapa ya.